Sampai kakak diapa-apain. Ya udah, nggak apa-apa. Aku udah biasa kok dikerjain. Aku punya ide.
Jadi Candy di penjara.
Waktu aku nengok dia.
Dia lagi dihukum.
Suruh lari keliling lapangan sambil jongkok.
Udah kayak tahanan beneran.
Ini semua tuh salah aku.
Mamaku yang masukin Candy ke penjara.
Candy masuk penjara.
Udah lah, Ran.
Kamu gak boleh nyalahin diri sendiri kayak gitu.
Candy juga gak akan suka kalau kamu kayak gitu.
Ini bener-bener gawat nih.
Gimana kalau sekarang kita lapor?
Mendingan kita bilang dulu ke Pak Hakim.
Lagian kita juga nggak tahu kan keberadaan Eyang Kakung Willy di mana.
Besok kalian jenguk Candy ya.
Pasti kok kita akan jenguk Candy.

Ampun, Candy.
Cobaan apa lagi?
Kalau begitu, kamu kembali ke sel.
Kamu mau ke mana?
Kamu diam di situ.
Biar Candy kesal dengan petugas lain.
Itu di situ, Bu.
Bye.
Ini, ular ini.
Kamu takut dengan ular ini?
Tapi tadi saya ngeliat itu ular beneran, Bu.
Ular beneran kamu keluarin.
Bu, sebenarnya Lolita itu senang melihara ular.
Tapi kan dia takut ketahuan sama ibu, makanya dia tuh diem-diem masukin ke sel.
Eh, tapi saya punya usul bagus loh, Bu.
Gimana kalau anak-anak tahanan di sini boleh melihara hewan?
Kan bagus dong, Bu, bukannya kita ngerusak atau nyakitin.
Justru kan kita harus belajar memelihara, menyayangi, ya kan, Bu?
Usul kamu boleh juga.
Dulu ibu juga punya pemikiran seperti itu.
Tapi karena Dana di penjara.
Sangat terbatas, jangankan miara piaraan ular.
Suster untuk tenaga medis saja kita tidak punya.
Itu ular peliharaannya Lolita, Bu.
Makanya kan Lolita pingin banget melihara ular di sini.
Makanya gimana kalau semua anak-anak dibolehin melihara hewan, ya kan, Bu?
Tapi yang itu kan boneka ular-ularan saya, Bu.
Kok bisa sama kamu sih, Lo?
Aneh ya?
Jadi tadi malam rumah tahanan ini heboh dong sama teriakannya dia.
Dia tuh sosok main sama ular gitu di Steve.
Padahal dia sendiri tuh takut sama ular.
Dia nggak tahu anak-anak panti itu udah biasa main-main sama ular.
Soalnya kan ada di sekitar situ.
Kamu di sini baik-baik aja kan, Ken?
Maksud aku ya kamu bisa ngatasin segalanya, ya kan?
Oh, Steven tenang aja.
Anak anak panti itu udah biasa nyelesain masalahnya sendiri.
Kita kan nggak punya orang tua yang bisa belain kita, ya kan?
Kamu emang hebat, Ken.
Iya. Hebat banget.
Eh Ken, kamu mau sesuatu nggak?
Kamu mau sogok sana sini nggak? Biar.
Biar kamu bisa bebas, mau nggak?
Aku lagi perlu uang banyak loh di Steve.
Kayaknya kalian harus nguras tabungan kalian nih.
Untuk apa, Ken?
Pasti.
Hamster itu tadi tikus.
Ini lu nih, ini lu. Iya, ini lu.
Lucu banget sih monyetnya. Kayak muka lu.
Ada deh, Bang.
Hati-hati, Bang. Ah, lucu banget sih.
Candy, ternyata teman kamu kenalannya hebat-hebat ya.
Bisa membelikan hewan-hewan ini untuk teman-teman kamu di sini.
Dia juga mau menggaji para tenaga bantuan di sini.
Ini benar-benar hebat.
Bisa-bisa penjara kita akan mendapat penghargaan terkreatif di kota ini.
Hah, itu kan juga karena ibu sipir yang baik yang mau merhatiin kita.
Kamu ini bener-bener anak terfavorit penjara ini.
Hai. Main yuk.
Main yuk.
Kayak ada yang ngomong ya.
Gak males. Anak buah gua pada payah semuanya.
Masa disogok binatang gituan aja?
Udah pada gak mau nurut sama gue.
Gua racunin tuh hewannya semuanya.
Biar mampus tuh si Candy.
Ngapain tali ini diikat di kaki burung kakak tuanya si Candy?

Pas.

bah haram bu